Selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di kawasan Monas, Jakarta.
Selamat siang, Maria.
Maria, sejauh ini bagaimana persiapan tim kirap bendera pusaka untuk upacara 17 Agustus mendatang?
Selamat siang, Alfian. Yang
Persiapan yang dilakukan seperti yang Anda lihat di belakang saya ini.
Memang gladi kotor.
Hari ini akan dimulai sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan saat ini situasinya masih cukup sepi.
Meskipun memang sudah ada beberapa peserta dari kirap di 17 Agustus 2018 nanti.
Yang sudah mempersiapkan diri untuk mengikuti geladi kotor.
Ini adalah pasukan dari Detasemen Kavaleri Kuda dari Parompong, Jawa Barat.
Yang memang membawa khusus kuda-kuda mereka.
Dan juga bersama dengan kusir.
Dan juga awak dan pengawal yang nanti akan mengawal.
Bendera Pusaka Republik Indonesia pada tanggal 17 Agustus 2018 nanti.
Anda bisa melihat di sini, ini adalah kuda putih yang memang dipersiapkan untuk membawa kereta kencana.
Meskipun demikian, Alfian, hari ini gladi kotor yang dilakukan masih belum menggunakan kereta kencana yang sebenarnya atau sesungguhnya.
Karena memang kereta kencana yang berasal dari Purwakarta ini masih disimpan seperti itu.
Untuk dipersiapkan digunakan nanti pada saat gladi bersih.
Yang akan dilakukan pada 15.
Tidak hanya pasukan dari Parompong saja yang sudah bersiap.
Di sebelah kanan saya, sedikit agak jauh di sana, Alfian.
Kalau Anda bisa melihat di situ adalah juga para peserta kirap yang tengah mulai bersiap.
Dan ada beberapa peserta lagi yang saya lihat ada di ujung Monas sebelah kanan saya.
Sedikit jauh, Alfian, karena memang tempatnya cukup.
Luas dan lebar sehingga mereka saat ini sedang berkumpul untuk mendiskusikan bagaimana gladi kotor yang akan berlangsung.
Nanti sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Untuk kirap ini sendiri memang menjadi sesuatu hal yang wah.
Karena baru berlangsung sejak tahun 2016.
Dan tahun ini merupakan tahun ketiga kirap bendera pusaka dilakukan di Indonesia.
Tidak hanya tadi ada pasukan berkuda.
Tetapi juga nantinya akan ada.
Para peserta yang merupakan generasi muda Indonesia.
Yaitu mereka yang berasal dari SMP 1 Negeri Jakarta.
Yang memang akan dipersiapkan untuk menjadi perwakilan generasi muda.
Kemudian nantinya juga akan ada perwakilan dari raja-raja seluruh Nusantara.
Yang juga berkumpul di tempat ini untuk membawa bendera bersama.
Yang melambangkan bahwa Indonesia walaupun berbeda-beda suku.
Tetapi tetap satu, menjunjung tinggi kesatuan negara Republik Indonesia.
Dan nantinya ingin mengajak Anda Alfian sedikit untuk melihat bagaimana posisi nanti ketika kirap berlangsung maupun gladi.
Ini posisinya akan tepat di depan Tugu Monas.
Ini akan berjajar dari sebelah kiri sampai dengan sebelah kanan.
Dan kalau Anda melihat juga di sayap sebelah kanan ini.
Ada polisi militer yang memang juga sudah bersiaga untuk mengamankan gladi kotor yang akan dilakukan hari ini.
Dan sampai dengan nanti ketika kirap betul-betul dilakukan.
Kami di sini masih.
Bagaimana kesiapan dari berlangsungnya gladi kotor yang akan segera dilakukan sekitar pukul 13.
Dan nanti direncanakan pada pukul 12.45 waktu Indonesia bagian Barat.
Pasukan maupun para peserta dari kirap bendera pusaka ini akan mulai bersiap berjajar di bagian depan Tugu Monas Jakarta ini.
Ya Maria, apakah kalau kita berbicara soal susunannya nanti,
Apakah berbeda jika dibandingkan tahun 2016 dan 2017?
Apakah memang rangkaiannya tetap sama atau ada sedikit yang berbeda di tahun ini?
Rangkaiannya akan tetap sama, Alfian, akan tetap ada pola-pola yang sama.
Di mana nanti didahului oleh marching.
Kemudian ada pengawal yang juga mengawal dari kereta kencana ini sebanyak 9 kuda dengan petugas atau awaknya.
Tetapi yang berbeda.
Beda adalah petugas marching band atau yang memainkan marching band. Kalau di tahun 2017 yang lalu adalah Paspampres atau Pasukan Pengaman Presiden.
Kali ini menggunakan peraja dari IPDN.
Yang ini sekali lagi Alfian, kirap bendera pusaka juga melibatkan generasi muda sebagai harapan bangsa untuk terciptanya negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang masih akan kita teruskan sampai nanti entah cucu cucu kita bersama ya Alfian akan menikmati bagaimana indahnya kesatuan dari Republik Indonesia.
Dan penggunaan atau dipilihnya dari Praja IPDN ini juga sekaligus mewakili adanya sekolah-sekolah pemerintahan yang juga dapat melakukan marching.
Dan ini Anda bisa melihat saya berbicara tadi mengenai Praja IPDN.
Ini adalah marching band dari Praja IPDN yang memang sudah mulai menyiapkan barisannya di depan Tugu Monas Jakarta.
Untuk melangsungkan geladi kotor kirap bendera pusaka yang sekali lagi akan berlangsung sekitar pukul 13.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Di sini mereka masih menggunakan seragam biru, ini artinya memang belum menggunakan seragam yang nantinya akan mereka gunakan ketika kirap berlangsung 17 Agustus.
Ini masih dalam pakaian pelatihan saja, Alfian, karena memang gladi kotor ini masih belum menggunakan apa yang seharusnya.
Seperti pada pengibaran atau maksudnya seperti pada kirap yang akan dilakukan besok tanggal 17 Agustus.
Dan nanti baru ketika gladi bersih.
Pada tanggal 15 Agustus 2018 belum mereka akan menggunakan seluruh atribut menyerupai betul-betul apa yang akan dilakukan pada tanggal 17 Agustus.
Baik, terima kasih Maria Sarjana melaporkan langsung dari Monas, Jakarta.